Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Turnamen bulu tangkis Indonesia Masters 2023 hari ini memasuki babak 16 besar.
Beberapa wakil Indonesia pun telah memainkan pertandingan.
Hasil mengecewakan harus diterima tunggal putra Anthony Ginting.
Yang tersingkir usai tumbang di tangan wakil Tiongkok, Shi Yuqi. Bertanding di lapangan 1 Istora Senayan Jakarta, Anthony Ginting takluk 2 game langsung 19-21 dan 16-21. Kemenangan ini mempertajam rekor Shi Yuqi jika melawan Ginting.